Utang Indonesia kian memprihatinkan.
Kementerian Keuangan mencatat per akhir Juli
Utang Indonesia menembus Rp6.570,17 triliun.
Utang ini meningkat tajam Rp1.135,31 triliun.
Dibandingkan posisi akhir Juli.
Di angka Rp5.343,86 triliun.
Utang pemerintah masih tetap didominasi dari penerbitan surat berharga negara.
Kemudian utang dari pinjaman baik dalam dan luar negeri.
Terdiri dari pinjaman dalam negeri Rp12,7 triliun.
Dan luar negeri.
Bank Indonesia melaporkan utang luar negeri Indonesia ke China pada 2011 tercatat 3,7 miliar dolar Amerika Serikat.
Angka ini melonjak tinggi di Juni 2021 menjadi 21,25 miliar dolar Amerika.
Atau sekitar 305,9 triliun.